Saya Budi Adiputro dan Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Tech News.
Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa pahlawannya.
Dan salah satu sumber informasi mengenai pahlawan tentu saja ada di museum.
Guna memberi pengalaman baru bagi para pengunjung museum.
Sebuah perusahaan rintisan asal Bandung mengembangkan teknologi augmented reality.
Pada Museum Naskah Proklamasi Jakarta.
Seperti apa? Kita simak laporannya.
Inilah Museum Perumusan Naskah Proklamasi Jakarta.
Museum yang terletak di Jalan Imam Bonjol ini dulunya merupakan rumah Laksamana Maeda.
Seorang tentara Jepang yang bersimpati terhadap perjuangan Indonesia.
Di sinilah teks proklamasi dirumuskan oleh para pendiri bangsa Indonesia.
Di dalam bangunan dua lantai ini terdapat banyak diorama dan foto-foto peristiwa.
Seputar detik-detik proklamasi.
Untuk membantu para pengunjung mendapatkan penjelasan yang menarik.
Pihak museum bekerja sama dengan perusahaan rintisan bernama CG.
Menciptakan aplikasi augmented reality.
Pengunjung yang datang cukup mengaktifkan aplikasi CG.
Dan mengarahkan kamera ke arah foto yang sudah diberi tanda khusus.
Yang kita lakukan adalah saat pengunjung mengarahkan handphonenya ke objek,
Nanti di kamera aplikasi kami itu menangkap gambar sesuai yang sudah disubmit.
Atau yang sesudah diupload.
Jadi biasanya museum akan memberitahu misalnya gambar mana yang akan di scan.
Gambar mana yang akan menjadi targetnya, objek target.
Kemudian setelah itu kami submit, kami upload ke server.
Sehingga kamera akan mengenali gambar tersebut dan mengeluarkan konten sesuai yang kita set juga.
Jadi biasanya kontennya berupa video, videonya biasanya durasinya nggak begitu lama.
Itu biasanya 2 menit. Kemudian juga bisa ada voice over-nya atau audionya.

Dalam proses kreatif menciptakan konten animasi,
Terkadang tim animator CG masih menemui kesulitan.
Terutama untuk membuat adegan yang sesuai dengan kejadian sebenarnya.
Selain itu, adanya peraturan pemerintah yang melarang mengubah bentuk benda cagar budaya.
Juga membuat CG harus berhati-hati dalam memasang beberapa peralatan.
Sedangkan untuk materi video, seluruhnya menggunakan arsip milik Museum Naskah Proklamasi.
Aturan dalam.
Pengelolaan cagar budaya itu kan ada pelestarian.
Namun juga ada pemanfaatan.
Nah, jika pelestarian tentu itu menjadi tugas utama dari pengelola cagar budaya.
Ketika masuk ke tahap pemanfaatan.
Kita ketika mengubah sesuatu.
Fungsinya untuk apa?
Jika memang itu untuk kenyamanan pengunjung.
Jika itu untuk memperkuat informasi yang ditampilkan oleh.
Anda bergeser. Siap, Pak. Saya akan mengambil gitar.
Ada pula museum nasional yang menerapkan teknologi serupa. Terima kasih.
Pengunjung selain mendapat edukasi,
Diajak pula bernyanyi bersama sosok virtual Bung Karno yang gemar bernyanyi.
Penggunaan teknologi dalam museum sebenarnya bukan hal baru.
Di Amerika memadukan augmented reality.
Dan tampilan tiga dimensi untuk menyajikan tampilan dinosaurus.
Yang tampak nyata di hadapan pengunjung.
Lalu ada pula teknologi imersif.
Yang digunakan oleh New York Museum Hall of Science.
Melalui bantuan teknologi.
Diharapkan antusias pengunjung museum dapat meningkat.
Danang Wisanggeni, Jakarta.